Selanjutnya Presiden Joko Widodo mengunjungi Pasar Legi di Solo pada Senin sore.
Kedatangan Presiden untuk melakukan pengecekan harga bahan pokok di pasar tradisional di wilayah Jawa Tengah.
Sebelumnya Presiden juga mendatangi Pasar Cepogo dan Pasar Selo, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah.
Ratusan pedagang Pasar Legi Kota Solo tampak antusias ketika Presiden Joko Widodo mengunjungi tempat mereka sehari-hari berjualan.
Dalam kunjungan ini, Presiden didampingi Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo yang datang dalam satu mobil dan sejumlah pejabat lain.
Dari hasil peninjauan, Presiden mengklaim harga-harga bahan pokok menurun.
Jokowi menilai turunnya harga sejumlah komoditas antara lain disebabkan oleh pasokan barang yang melimpah.
Secara umum harga-harga turun, saya lihat tadi ya, kayak telur.
Telur sudah 25.
Ribu, sebelumnya di atas 30.
Bawang merah juga sama, turun.
Ada yang 25.000, kemudian bawang putih juga sama, sudah turun 24.000.
Dalam kunjungannya ke Jawa Tengah, Presiden Joko Widodo juga menghadiri peringatan Zayed Humanitarian Day.
Atau hari wafatnya Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan di Solo, Jawa Tengah.
Presiden melaksanakan sholat tarawih di masjid ini dan tampak sejumlah tokoh dan pejabat turut hadir, termasuk Gubernur Ganjar Pranowo.
Terlihat pula Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka serta ribuan jemaah ikut melaksanakan sholat.
Jokowi mengungkapkan Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan merupakan seorang pemimpin besar yang tidak kenal lelah dalam memperjuangkan.
Nilai-nilai kemanusiaan dan solidaritas.
Usai mengunjungi pasar di Solo dan memperingati Zayed Humanitarian Day di Masjid Raya Sheikh Zayed Solo.
Presiden mengakhiri kunjungannya didampingi Gubernur Ganjar Pranowo, Wali Kota Gibran, dan pejabat lainnya.